Taman Wisata Candi Borobudur akan melaksanakan uji coba pembukaan untuk wisatawan mulai Sabtu ini.
Selain wajib melaksanakan protokol kesehatan COVID-19 yang ketat,
Wisatawan, pedagang, dan karyawan yang akan keluar masuk kawasan candi harus menggunakan QR Code aplikasi Peduli Lindungi.
Selain Taman Wisata Candi Borobudur, tiga lokasi lain di Jawa Tengah juga melaksanakan uji coba pembukaan bagi para wisatawan.
Rombongan wisatawan ini memenuhi syarat.
Wakil Gubernur Jawa Tengah Taj Yasin Maimun melaksanakan simulasi uji coba pembukaan Taman Wisata Candi Borobudur di Magelang pada Jumat kemarin.
Taman Wisata Candi Borobudur menjadi salah satu dari 20 destinasi wisata nasional yang diuji coba dibuka dengan syarat-syarat tertentu.
yaitu pelaksanaan protokol kesehatan covid sembilan belas yang ketat
dan penggunaan kesehatan yang ketat
Ketat dan penggunaan QR Code aplikasi Peduli Lindungi untuk kegiatan check-in dan check-out.
Orang nomor 2 di Jawa Tengah tersebut secara langsung mempraktekkan pengecekan di gerbang masuk.
Cek prokes, scan QR code aplikasi Peduli Lindungi hingga membeli tiket.
Usai pelaksanaan simulasi, uji coba pembukaan Taman Wisata Candi Borobudur untuk wisatawan akan dimulai Sabtu ini.
Melihat tahapan dari simulasi ini, mulai dari awal masuk pintu gerbang sebelum mereka turun.
Para wisatawan itu sudah ditanya.
Harus menunjukkan vaksinasinya dulu, kartunya atau aplikasinya yang sudah melakukan vaksin.
Setelah itu mereka juga dipandu, ada tahapan-tahapan mereka untuk turun juga tidak diperbolehkan langsung diparkir.
Jadi ada tempat-tempat untuk menurunkan supaya tidak ada kerumunan di situ juga.
Ketika masuk ada ini semua, ketika masuk semua itu tadi udah tahapannya udah bagus.
Dan penguraian kerumunan sudah baik.
Jumlah wisatawan yang memasuki kawasan Taman Wisata Candi Borobudur pada masa uji coba akan dibatasi sebanyak 4.000 orang di satu waktu.
Selain itu, para pedagang maupun karyawan juga diwajibkan menggunakan aplikasi Peduli Lindungi untuk keluar masuk kawasan tersebut.
Ini berbeda ya dengan yang kemarin karena ini ada aplikasi Peduli Lindungi.
Maka yang harus ikut di dalam aplikasi.
Ini tidak hanya wisatawan, tapi seluruh karyawan, ya, seluruh pekerja yang terkait dengan proses di kawasan.
maka angkanya adalah tujuh lima ratus
Jadi semua yang masuk kawasan itu harus pakai aplikasi Peduli Lindungi.
Kita sudah pasang di 8 titik, ya, seluruh 8 pintu.
Karyawan masuk juga harus pakai Peduli Lindungi.
Wisatawan dapat melakukan pemesanan tiket secara online.
Di borobudurpark.com sebelum berkunjung ke kawasan candi yang dibangun pada sekitar abad ke-8 Masehi ini.
Selain Taman Wisata Candi Borobudur, lokasi wisata di Jawa Tengah yang melaksanakan uji coba pembukaan bagi para wisatawan antara lain.
Candi Prambanan di Klaten, Taman Puri Marokoco Kota Semarang, dan Taman Satwa Taru Curug Surakarta.